Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat bertemu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri di kantor DPP PDIP.
Namun Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto menyatakan
PDI Perjuangan belum memutuskan bakal calon gubernur yang diusung partai pimpinan Megawati Soekarno Putri itu.
Mohon dapat menunggu pada momentum yang tepat ketika legalitas dukungan itu nanti akan diberikan setelah DPP Partai mengadakan rapat DPP Partai.
Kapan Pak? Kira-kira waktunya, Pak? Bagaimana?
Apakah siap mendukung Ahok nantinya?
Ya, kami katakan bahwa kunjungan tersebut maknanya positif, tetapi keputusan belum diambil.
Hanya saja dengan adanya dialog tersebut, berbagai barier yang selama ini muncul dapat diatasi dan Pak Ahok juga merasakan bagaimana suasana kebatinan kepartian itu.